Muhammad Amin Syam, siswa kelas 6 sekolah dasar asal Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan,
Mendapat bantuan kaki palsu setelah sebelumnya menulis surat terbuka kepada Presiden Joko Widodo.
Setelah sempat viral Maret lalu, surat terbuka yang meminta bantuan kaki palsu kepada Presiden Joko Widodo.
Yang ditulis Muhammad Amin Syam, siswa kelas 6 Madrasah Ibtidaiyah Nurul Hikmah Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan.
Akhirnya berbuah manis.
Amin Syam menerima bantuan kaki palsu melalui tim Kementerian Sosial.
Kaki palsu yang telah diukur sebelumnya ini dipasang oleh tim dari Panti Sosial Bina Daksa Wirajaya Makassar.
Dengan gembira bercampur haru, Amin pun mencoba mengganti kaki palsu kayu buatan kerabatnya yang selama ini menemaninya.
Dengan kaki palsu yang lebih layak yang diberikan staf Kementerian Sosial.
Setelah terpasang, ia pun mencoba menyesuaikan diri dengan kaki buatan yang membantu.

Amin bahkan tak bisa menyembunyikan rasa harunya saat menerima telepon dari ibunya, Andi Bese.
Dari kampung halamannya yang berjarak lebih 1 jam perjalanan dari ibu kota kabupaten.
Ibunya yang sehari-hari bekerja sebagai penjahit menitipkan pesawat telepon miliknya.
Agar bisa menghubungi anak bungsunya yang hanya diantar pegawai Dinas Sosial Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan.
Amin Syam adalah anak ke-8 dari 8 bersaudara.
Saya yakin akan dibalas karena saya melihat banyak teman-teman membuat surat terbuka.
Langsung dibantu oleh Bapak Presiden.
Nah, itu apa saja yang kita tulis itu, masih ingat enggak tulisan suratnya itu?
Saya tulis, saya tidak minta sepeda, saya hanya meminta kaki palsu.
Kalau pakai kaki palsu yang bagus, kira-kira lebih jago main bola atau gimana?
Mudah-mudahan lebih bagus.
Setelah cukup menyesuaikan diri, Amin pun mencoba bermain mengoper bola bersama tenaga sosial yang ada di sekolah Panti Bina Daksa.
Dengan cukup lincah, Amin bisa menahan dan mengoper bola dengan kaki palsu barunya.
Selama ini, meski mengalami keterbatasan fisik, Amin memang dikenal cukup aktif berolahraga.
Ia sangat menggemari permainan bulu tangkis.
Surat terbuka Amin Syam pun membawa berkah bagi sejumlah anak penyandang disabilitas di Kabupaten Luwu Utara.
Bersama Amin, tercatat ada 12 anak penyandang disabilitas yang juga akan menerima bantuan kaki palsu di Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan.
Nah, Amin Sam personifikasinya ternyata memang anak yang pintar di sekolah ini.
Di samping dia pintar, ternyata.
Dia juga bisa berolahraga.
Semua jenis olahraga bisa.
Jadi bisa main bola, bisa berenang, bisa main bulu tangkis.
Yang tidak pernah dia lakukan itu cuma panah aja.
Memanah aja karena tangannya nggak bisa menarik.
Tetapi semuanya dia lakukan.
Yang kedua adalah.
Amin ini membawa berkah buat penyandang disabilitas di seluruh Luwu Utara.
Karena hari itu juga kita mengukur 12.
Anak yang juga membutuhkan kaki palsu.
Dan itu juga sudah selesai.
Dalam waktu dekat prosesnya akan bisa juga.
Terdistribusi. Dinas Sosial Kabupaten Luwu Utara masih

Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi.